Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas Tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Diduga karena sopir mengantuk, sebuah bus pariwisata syarat penumpang menabrak truk bermuatan pasir di kilometer 100.
Bus bernomor polisi K1588DB ini mengalami kecelakaan di ruas tol Cipali kilometer 106 Pagaden Subang Selasa pagi.
Kecelakaan terjadi ketika bus pariwisata Ardiansyah melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Namun tiba-tiba bus menabrak dump truck bermuatan pasir bernomor polisi B9894 BWY yang berada di depannya.
Akibat kecelakaan ini, dua orang tewas di lokasi kejadian.
Korban tewas adalah Uman, 33 tahun, sopir bus warga Tambakrejo, Sidoarjo, dan Sued, 45 tahun penumpang warga Desa Jatimurni, Bekasi.
Dua penumpang lain menderita luka berat dan 9 orang menderita luka ringan.
Pada saat kejadian, bus dikemudikan oleh kondektur bus.
Irawan yang kini ditahan oleh unit Laka Satlantas Polres Subang.